Jadi impor barang bekas.
Undang-undang dan pemerintah.
Turunannya tidak.
Kecuali yang diatur.
Yang kita perang ini.
Yang masuk melalui jalan-jalan tikus itu.
Karena aturan nggak boleh.
Jadi maksudnya ilegal.
Sudah nggak boleh, kedua ilegal.
Itu yang kita musnahkan.
Kami kan dapat instruksi dari.
Jadi salah satu yang